Ya, ya. Besok memang ada schedule saya ketemu sama Pak El Nino.
Nah itu dia, Pak. Kalau misalkan Bapak Purnomo ketemu sama suami saya dan suami saya nanyain soal saya meeting sama Bapak.
Setelah pemotretan hari Sabtu kemarin, tolong bilang ada aja ya, Pak.
Bu Andin, Rena kok udah balik?
Iya, dia lagi sakit soalnya, jadi saya bawa pulang.
Jogging pagi ke atas bukit, badan capek banyak peluh.
Uya doain Nonrena yang sakit biar cepet sembuh.
Makasih ya, aku masuk dulu ya.
Aduh, ini Al kenapa nggak telepon-telepon sih?
Ini Rena kenapa?
Ini Ma, Rena itu tadi pas baru aja mulai kelas tiba-tiba terus dia demam.
Makanya aku langsung bawa dia pulang.
Yaudah, mama telepon dokter ya.
Gak usah, gak usah, gak usah. Aku udah telepon Michi, mungkin dia sekarang dalam perjalanan ke datang ke sini.
Oh yaudah, oke kalau gitu. Yaudah tidur aja deh.
Mir, boleh itu nggak ambilin air dong biar Rena dikompres dulu.
Oh iya. Tunggu bentar ya.
Yuk, yuk, yuk, yuk.
maaf bapak purnomo
maaf bapak purnomo
maaf bapak purnomo
maaf bapak purnomo
Tolong jawab pertanyaan saya.
Apa betul hari Sabtu kemarin setelah Elsa melakukan pemotretan?
Dia ada meeting dengan Anda?
Selamat malam, Mbak Elsa.
Nunggu lama ya?
Bu Cantikanya mana?
Karena kebetulan istri saya itu lagi mual dan muntah terus.
Jadi istri saya minta saya untuk menggantikan dia.
Karena katanya udah janji sama Mbak Elsa ya, jadi nggak enak.
Aduh, saya minta maaf banget ya jadi ganggu waktunya.
Kalau boleh tahu, ada masalah apa ya sama Elsa?
Gini, sebenarnya saya tuh mau minta tolongnya sama.
Istri bapak sih.
Suami saya kan udah atur janji buat ketemu ya besok.
Besok memang ada schedule saya ketemu sama Pak El Nino.
Nah, itu dia, Pak.
Kalau misalkan Bapak Purnomo ketemu sama suami saya dan suami saya nanyain soal.
Saya meeting sama Bapak.
Setelah pemotretan hari Sabtu kemarin.
Tolong bilang ada aja ya, Pak.
Soalnya sebenarnya waktu hari Sabtu itu saya tuh ada ketemu sama temen saya.
Saya rahasiain ini semua karena suami saya tuh cemburuan banget.
Tapi kalau masalah itu saya nggak bisa bantu.
Karena saya nggak mau ikut campur masalah keluarga orang lain.
Waktu itu Mbak Elsa kan pernah minjem mobil istri saya.
Tapi kalau sampai suami Mbak Elsa datang dan bertanya langsung kepada saya.
Menurut saya itu hal yang lain, Mbak.
Karena saya juga nggak mau berbohong dan ikut campur masalah keluarga orang lain.
Gak ada meeting.
Memang tidak direncanakan.
Setelah menyelesaikan pekerjaannya Elsa.
Dia itu diantar sama sopirnya bapak.
Karena kemarin itu sempat Mbak Elsa.
Kebetulan kan mobilnya memang lagi nggak dipakai.
Jadi Mbak Elsa memang diantar sama mobil saya.
Itu kejadian sebenarnya.
Jadi Elsa sudah bohong lagi sama aku.
Ada yang mau ditanyakan?
Soalnya pekerjaan saya masih banyak.
Saya rasa sudah cukup.
Terima kasih buat waktunya.
Saya permisi kalau begitu.
Papa pernah lihat dia.
Dan dia bersama seorang perempuan.
Apa benar perempuan yang dilihat?
Apa itu memang Elsa?
Ngapain dia ke hotel sama Ricky?
Kita jalan sekarang.
Udah siap, Ma?
Kita berangkat yuk.
Aku harus bicara dengan papa sekarang.
Elsa udah berbohong lagi, Pak.
Coba kamu jelasin ke papa deh.
Kamu bikin kebohongan apa lagi, Elsa?
Waktu Sabtu malam kemarin.
Elsa tidak bisa dihubungin.
Elsa ngakunya kalau dia ada meeting dengan bosnya, Pak.
Aku udah ketemu dengan bosnya Elsa di skincare.
Malam Sabtu itu.
Dia sama sekali nggak ada meeting dengan Elsa, Pak.
Sekarang aku rasa aku perlu bicara dengan papa, mama maupun Elsa.
Aku rasa kebohongan Elsa ini.
Elsa sudah melakukan sesuatu yang fatal.
Udah, Papa tunggu kalian di rumah ya.
Udah kita bicarakan di sini ya.
Makasih, Pak.
Ada apa, Pa?
Elsa bohong soal Sabtu kemarin.
Jadi dia bilang.
Dia meeting sama bosnya kan.
Ini pasti ada sebuah kebohongan.
Yang akibatnya fatal.
Sebenarnya Elsa ke mana hari Sabtu itu?
Papa juga nggak tahu, Ma.
Papa nggak tahu.
Coba nanti kita tunggu aja mereka datang ke sini.
Mereka jelasin seperti apa.
Papa telepon Pak Thomas dulu ya.
Minta tolong dia jagain.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
hari ini saya ada
Mohon maaf, hari ini saya.
Ada urusan keluarga mendadak. Bisa Pak Thomas gantikan dengan nama saya. Dok.
Pak Thomas. Assalamualaikum.
Waktu hari Sabtu kemarin.
Pernah ke Hotel Serenity belum?